Tempat ini memang dirancang untuk berkumpulnya rakyat.
Pertama kali digunakan di pertengahan bulan September.
Ketika sebulan sebelumnya.
Sekelompok orang yang menjadi pemimpin-pemimpin bangsa memutuskan proklamasi.
Kekuatan kolonial meragukannya.
Kekuatan kolonial mengecilkannya.
Dianggap ini hanyalah aspirasi sekelompok orang saja.
Ratusan ribu warga dari sekeliling Jakarta berkumpul di lapangan ini.
Mengirimkan pesan kepada semuanya.
Ini adalah ikhtiar kemerdekaan untuk seluruh rakyat Indonesia.
Tempat ini adalah tempat untuk kita semua.
Karena itu tidak pernah ada kewajiban masuk menggunakan KTP di tempat ini.
Katanya semalam beredar tuh ya.
Karena sudah pasti yang masuk ke sini pasti warga negara Indonesia.
Jadi saudara sekalian, ini tetap milik umum.
Ini tetap milik semuanya.
Monas bukan milik sekelompok orang.
Monas adalah milik seluruh warga Indonesia.
Izinkan saya dalam kesempatan ini.
Menyampaikan kepada saudara-saudara semua.
Dan meminta doa.
Satu tahun perjalanan di Jakarta.
Satu demi satu janji kita.
Yang dianggap tidak mungkin.
Kita akan laksanakan satu-satu.
DP 0 rupiah dianggap tidak mungkin.
Hari ini terlaksana.
Menutup tempat-tempat maksiat.
Dulu dianggap tidak mungkin.
Dulu dianggap tidak mungkin.
Sekarang.
sekarang kita laksanakan
sekarang kita laksanakan
Saudara.
Dan itu dilakukan tanpa kekerasan.
Cukup selembar kertas.
Dan sebuah tanda tangan.
Tanda tangan nanti akan menentukan.
Kita semua yang hadir di tempat ini.
Memiliki tanggung jawab.
Tanggung jawab untuk menjaga persatuan.
Yang unik dari Indonesia.
Bukan hanya keberagamannya.
Yang unik dari Indonesia.
Bukan sekedar kita berasal.
Dari latar belakang yang berbeda-beda.
Yang unik dari Indonesia adalah.
Di tempat ini.
Bagi seluruh rakyatnya.
Kalau bicara keberagaman.
Banyak negeri lain lebih beragam dari kita.
Karena itu yang harus kita banggakan.
Sesuatu yang didatangkan oleh pihak lain.
Kalau latar belakang.
Tidak bisa kita berbuat apa-apa.
Saya besar di Jogja.
Ada yang besar di Solo.
Ada yang besar di Banjar.
Ada yang besar di Minang.
Ada yang besar di Kalimantan.
Tidak bisa diubah.
Tetapi persatuan adalah hasil.
Insya Allah kita akan menjadi bagian.
Yang menjaga persatuan di republik ini.
Dan saudara sekalian,
Persatuan hanya bisa dihadirkan.
Dengan rasa keadilan.
Keadilan yang harus dikembalikan.
Insya Allah itu yang akan kita.
Perjuangkan terus di DKI Jakarta ini.
Agar rasa kesetaraan keadilan.
Daripada semuanya.
Saudara sekalian yang saya hormati.
Semua yang berkumpul.
Tempat ini.
Bahwa mendapatkan izin.
Berkegiatan di Monas.
Dan biarkan mereka yang menduga di sini.
Bukan saja ketika berada di kawasan Monas.
Pada saat kembali.
Siapa pun yang ditemui.
Hadirin yang di Monas.
Keluar memancarkan kedamaian.
Itu akan menguatkan pesan.
Bahwa yang datang di tempat ini.
adalah orang yang di sini
dan orang yang di sini
Memperjuangkan.
dan orang yang di sini
Kedamaian.
Keadilan.
Di negeri ini.
dan orang yang di sini

terus kalian yang saya hormati
Mengakhiri.
Dengan mengucapkan terima kasih.
Kepada semua pihak.
Yang telah mengelola ini dengan baik.
Meskipun jumlahnya luar biasa banyak.
Akan mempesona dunia.
Mempesona semua yang menyaksikan.